Satu-satunya orang yang bisa bantuin gue cuma Ilham.
Tapi gimana caranya ya?
Supaya hubungan gue sama Ilham bisa lebih deket lagi.
Kayaknya semua cara udah gue lakuin.
Tapi tetap aja hasilnya nggak ada.
Kalau kata tante aku sih,
Kok kamu udah pulang?
Marwah nggak kuliah sore hari ini.
Gak apa-apa kok, Bu.
Marwah cuma gak enak badan aja.
Gak enak badan kok nangis.
Coba cerita sama ibu.
Siapa tahu ibu bisa bantu.
Apa ini ada kaitannya sama Nak Adil?
Ya biasa lah, Bu.
Dari dulu kan Marwah.
Kalau nggak enak badan.
Lagi gak enak badan.
Ya udah kalau gitu.
Mendingan kamu istirahat aja deh.
Supaya badannya enakan lagi ya, Wah.
Ibu tinggal ya, Wah.
Tadi kamu ketemu Safa?
Gimana dia keadaannya?
Apa masih sedih, Wah?
Safa udah berusaha untuk nahan sedihnya, Bu.
Marwah masih sering lihat.
Tapi dia udah gak pernah nangis kok, Bu.
Apalagi setelah Safa dapat kalung dari Adil.
Dia pasti ngerasa sangat terhibur.
Syukurlah kalau begitu.
Ibu harap dia jadi lebih kuat ya, Wah.
Dan nggak sedih lagi.
Ya udah Ibu tinggal ya, Wah.
Kalau kamu mau senyum sedikit aja.
Nanti kakak kasih hadiah deh.
Senyum dulu dong.
Nah, kayak gitu.
Kan kamu juga nggak terlalu jelek jadinya.
Hidung kamu juga nggak kelihatan pesek-pesek amat.
Mau ngatain atau mau ngasih hadiah sih?
Mana cepet hadiahnya?
Kalung dari mana itu?
kok aku gak pernah liat
Air.
Kok mendung lagi?
Mau hadiahnya nggak?
Mana hadiah buat aku tadi?
Bunga buat siapa, Kak?
Ya buat kamu lah.
Emangnya buat siapa lagi?
Untuk hari ini dan seterusnya.
Kamu harus ceria.
Dan harus cerah.
Seperti bunga ini.
Makasih banyak ya, Kak.
Ini langsung aku taruh di vas aja ya.
Biar nggak layu.
Eh, tapi tunggu dulu deh.
Gimana kalau kita kasih lihat Mama dulu?
Mama pasti suka deh sama bunga secantik ini.
Safa tunggu.
Aku lupa mama udah nggak ada.
Maaf, aku lupa, Kak.
Emang gak akan semudah itu.
Kakak juga sering lupa.
Tuh kan benar.
Kalian sudah pulang?
Jangan sedih cantik.
Ini, Tante buatkan kue coklat.
Katanya coklat itu bisa menghibur hati yang lagi sedih loh.
Enggak, Kak.
Dari Adil, Kak.
Adil bikin kalung ini sendiri.
Terus dia taruh foto mama di dalamnya.
Bagus banget ya, Kak.
Sepertinya Adil masih begitu berarti banget di hati kamu, Eva.
Biasanya kamu pakai kalung dari kakak.
Tapi sekarang kamu pakai kalung dari Adi.
Kagak punya kaki.
Bisa jalan sendiri. Nah, kalau sampai duit gue di kotak hilang, berarti ada
Siapa? Lu kan? Gak mungkin.
Ibu tuh gitu banget sih jadi orang tua, Bu.
Jahat banget sama anaknya.
Eh, reputasi lu sebagai tukang nyolong udah kebukti, Tika.
Semenjak lu ngambil duit sumbangan.
Lagian kan itu uang recehan.
Lagu lu, belagu.
Gua kagak mau tahu ya.
Pokoknya lu harus ganti duit gua.
Kalau perlu, lu gadein lu barang-barang lu tuh buat ganti duit gua.
Ibu, Atika nggak ngambil duit Ibu.
Hei, ini apa sih pada teriak-teriak aja?
Kayak setan lagi pada ngobrol nih.
Lu juga sih, Bang.
Kerjaan lu molor aja.
Kerjaannya cuma nyolong.
Orang tua aja.
Lu yang bener lu.
Ah, Bapak tuh jangan ngikutin ibu.
Dong, nuduh-nuduhan kayak nggak jelas.
Jangan-jangan ibu kan yang udah ngambil uang itu?
Terus ibu takut sama bapak kalau misalnya ketahuan ibu yang udah nyolong?
Lu yang bener lu, mah.
Lu makin lama makin gak beres ya, Bang.
Mau aja lu dipanas-panasin sama anak lu tuh.
Lu kecil-kecil aja kelakuan lu.
Brengsek kayak begini.
Udah mendingan sekarang lu cari kerja tuh yang benar.
Biar bisa bantu-bantu orang tua.
Jangan hidup lu cuma bisa nebeng aja sama orang tua.
Atika tuh capek diperlakuin terus kayak gini.
Bentar lagi Atika bakalan dapetin cowok kaya.
Dan Atika nggak bakalan ingat sama bapak sama ibu lagi.
Jelek.
Pasti nurun sama lu tuh.
Bapak sama ibu tuh bener-bener kelewatan nih sama gue.
Mereka tuh nganggep gue apa sih?
Kelakuannya kayak bukan orang tua ke anaknya sendiri.
Lama-lama gue bisa mati nih kalau terusan tinggal di sini sama mereka.
Lu bisa bersikap manis seperti ini terus.
Gue yakin pasti banyak orang yang
Yang mau temenan sama lo.
Tapi gimana caranya ya supaya hubungan gue sama Ilham bisa lebih dekat lagi?
Kayaknya semua cara udah gue lakuin.
Tapi tetap aja hasilnya nggak ada.
Kalau kata tante aku sih,
Suster-suster di rumah sakit bilang.

Kalau mama sama papa sempat berantem. Kenapa, Bu?
Gak inget kejadian tadi ya?
Pertengkaran Pak Zainal sama almarhum istrinya.
Momen kayak gini harus dimanfaatin nih. Pasti Pak Zainal kan.
Nggak mau kalau misalnya anak-anaknya tahu tentang masa lalunya.
Liatin aja, bapak sama ibu pasti bakalan nyesel.
Kalau misalnya mereka udah nyanyiin gue dan gue udah jadi orang kaya.
Emangnya gue seneng apa tinggal sama mereka?
Gue sekarang harus ke kantornya Pak Zainal.
Waduh, dompet saya ketinggalan di musola, Tuan.
Ya sudah, cepat ambil sana.
Selamat sore, Pak Zainal.
Mau apa lagi kamu?
Aduh, Bapak tuh galak banget sih.
Ngeliat saya udah kayak ngeliat musuh aja.
Saya ini nggak ada waktu untuk ngurusin orang yang otaknya kacau seperti kamu.
Pak Zainal.
Bapak lupa ya, masih punya urusan yang belum selesai sama saya.
Kartu Bapak kan sekarang udah di saya.
Karena itu tuh percuma, Pak.
Saya bakal ngejar Bapak terus.
Kamu ngancam saya?
Dengar ya, istri saya itu sudah meninggal.
jadi kamu jangan lagi memanfaatkan
Memanfaatkan situasi seperti ini.
Apalagi semua itu hanya ada di otak kamu.
Saya ini bukan orang.